Sementara itu, empat orang mahasiswa asal Garut terjatuh di Gua Batu Badak, Bantar Kalong, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Saat mengikuti kegiatan pendidikan dasar mahasiswa pencinta alam.
Proses evakuasi dari dasar tebing setinggi 35 meter itu pun berlangsung dramatis.
Akibat kejadian ini, satu orang mahasiswa meninggal dunia di tempat.
Sementara tiga temannya selamat meski mengalami luka dan juga harus dirawat oleh tim medis.
Kecelakaan menimpa mahasiswa STTG Garut saat mengikuti kegiatan pendidikan dasar mahasiswa pecinta alam.
Di kawasan Gua Batu Badak, Bantar Kalong, Tasikmalaya, Jawa Barat, Minggu petang.
Total 16 mahasiswa mengikuti kegiatan pendidikan dasar mahasiswa pecinta alam berujung malapetaka ini.
Empat orang mahasiswa terjatuh saat berusaha menuruni tebing menuju Gua Batu Badak sedalam hampir 35 meter.
Tali rafting yang digunakan mahasiswa diduga putus hingga keempatnya masuk ke dasar jurang.
Proses evakuasi jenazah korban dari dasar jurang berlangsung dramatis.
Medan yang sulit ditambah suasana malam yang gelap membuat proses evakuasi jenazah mengalami kendala.
Evakuasi melibatkan Basarnas, kepolisian, TNI, relawan, serta warga sekitar hingga Minggu malam.
Sebelumnya para mahasiswa ini sudah disarankan untuk tidak melakukan kegiatan, tapi seluruh mahasiswa tetap melakukannya.
Ini sebenarnya pada waktu itu ada datang minta, bukan minta izin istilahnya, memberi pemberitahuan.
Polsek udah saya sarankan karena di wilayah Polsek Bantarkalong yang tiga kecamatan, yang satu kecamatan Culamega kita lagi ada bencana.
Kalau bisa nggak usah. Tapi beliau-beliau ini, mahasiswa ini menyatakan bahwa ini udah agenda.
Ya apa boleh buat, kita kan ada pemberitahuan gitu dari semua muspika juga ada, jadi ya.
Akibat kejadian ini, seorang korban meninggal dunia di tempat.
Sementara tiga lainnya berhasil lolos dari maut meski harus langsung mendapat penanganan medis akibat mengalami luka ringan.
Jenazah mahasiswa ini langsung dibawa untuk menjalani visum di Puskesmas Simpang Karangnaunggal.
Sementara belasan mahasiswa lain masih berada di base camp pendakian sebelum dipulangkan Senin pagi.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.